Anakku yang cantik.
Pasti papa seneng deh kalau ngeliat kamu.
Dok, nanti saya boleh minta foto print USG-nya ya buat suami saya.
Kita doain mereka aja, Tante, ya, supaya mereka nggak kenapa-napa. Jujur aku juga cemas banget.
Tante. Ya ampun, udah malam hujan lagi. Gimana kalau mereka kebut-kebutan di situasi
Hujan begini makin licin, so dangerous. Udah, Tante, pokoknya kita doain mereka aja ya. Mendingan sekarang.
Kita masuk aja ke dalam, ya.
Kita tunggu di dalam.
Siapa yang nyuruh lo?
Lo gak usah pura-pura pingsan.
Siapa yang nyuruh lo? Bentar nggak, bentar nggak, bentar nggak.
Meninggal kan? Pak, gimana keadaannya, Pak? Meninggal. Meninggal. Halo, jangan.
Bapak ada perlu apa ya?
Dengan bapak siapa?
Ada tamu namanya Elino Prasetyo.
Suruh masuk aja.
Rena.
Kamu cepat sembuh ya.
Om Baik akan tunggu kamu.
Biar kamu bisa sembuh.
Om Baik sekarang lagi belajar jalan.
Kalau Om Baik sudah bisa jalan.
Kita main sama-sama ya.
Ngomong aja kencang-kencang.
Rena masih belum sadarkan.
Sini, Ma. Ada mama di sini, sayang. Papa, Papa. Ya sayang.
Papa di sini, Nak.
Sampai jumpa.